Puluhan tim relawan Agus Silvi dan kepolisian berjaga-jaga di rumah Presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono di Mega Kuningan.
Penjagaan itu untuk mengantisipasi adanya massa susulan yang mencoba melakukan unjuk rasa.
Hingga kini belum ada keterangan dari kepolisian terkait massa yang mencoba mendemo rumah SBY yang kini menjadi posko kemenangan Agus Silvi.
Sementara lewat Twitter, SBY mencuitkan perasaannya soal demo yang dilakukan di depan rumahnya.
Ada 5 cuitan yang dituliskan oleh SBY di akun Twitter pribadinya.
Beberapa di antaranya adalah ia menyatakan saat itu rumahnya di wilayah Kuningan, Jakarta Selatan digeruduk ratusan orang.
Ia juga menyatakan ada provokasi yang menyerukan tangkap SBY.
Dan SBY juga bertanya apakah ia tidak memiliki hak tinggal di negeri sendiri.
Netizen pun beramai-ramai menanggapi cuitan-cuitan SBY.
Dan rata-rata netizen menulis mengapa SBY harus meminta keadilan lewat Twitter.